Pada masa PSBB proporsional Kota Bandung, angkutan pariwisata Bandros atau Bandung Tour on the Bus kembali beroperasi setelah sebelumnya sempat berhenti beroperasi selama 3 bulan karena mewabahnya virus corona.
Meskipun beroperasi, ada hal baru yang diterapkan, yakni protokol kesehatan.
Para penumpang wajib mengenakan masker, dicek suhu tubuhnya, dan menggunakan cairan antiseptik sebelum naik bandros.
Jika sebelumnya bandros mengangkut 22 orang, saat ini hanya bisa mengangkut 50%-nya saja pada setiap satu kali perjalanan.
Di setiap bangku hanya bisa diduduki satu penumpang.
Hal ini dilakukan guna menerapkan physical distancing atau menjaga jarak aman.
Selain itu, ada pula pembatasan armada yang dioperasikan oleh Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Bandros yang beroperasi masih belum full melayani seluruh armada, hanya 5 armada sementara yang akan kita layani.
Minggu depan kita evaluasi, bila mana penumpang sudah kembali baik, kita akan operasikan.
Selanjutnya juga kami sudah mematuhi atau menggunakan protokol kesehatan.
Sama dengan perjalanan bandros sebelum mewabahnya virus corona, para penumpang tetap berkeliling kota Bandung tanpa mengurangi jarak tempuh.
Seperti melewati Jalan Banceuy hingga Jalan Kaya akan sejarah yakni Braga dan berakhir di kawasan Asia Afrika, Kota Bandung.
Dalam sehari, Bandros bisa mengangkut lebih dari 100 orang di masa pandemi ini.
Kita harus sesuai dengan protokol kesehatan.
Yang sesuai dengan aturan pemerintah, yaitu memakai masker, kalau bisa sarung tangan, terus menggunakan sanitizer.
Tentunya yang penting adalah dispensing, jaga jarak gitu, Mas.
Yang penting itu, di samping itu ya terpenting lagi adalah menjaga kesehatan lah.
Tadi gimana pengalamannya?
Seru, banyak pengalaman.
Yang penting pakai masker.
Tetap jaga jarak ya.
Tetap jaga jarak aman.
Pada masa pandemi saat ini, terdapat dua halte bandros yang beroperasi di Kota Bandung, yakni di Alun-Alun dan kawasan Diponegoro.
Ya, meskipun pemerintah sudah memperbolehkan kita beraktivitas di luar rumah termasuk juga melakukan berwisata,
Tapi ada baiknya Anda kembali berpikir apakah berkegiatan di luar rumah ini benar-benar harus Anda lakukan atau tidak.
Kalaupun harus, pastikan Anda harus tetap menerapkan protokol kesehatan. Ada yang bisa jawab?
Menggunakan masker, tetap menjaga jarak, dan juga tidak lupa mencuci tangan.
Tentu hal ini untuk kemudian kita bersama-sama memutus mata rantai.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.